Jelang ajang One Championship Mixed Martial Arts di Jakarta pada malam ini,
Para petarung pelatih dan juga kru One FC berkunjung ke kantor CNN Indonesia.
Dalam kunjungannya ke Newsroom CNN Indonesia, pelatih Martin de Jong sempat memberikan pelatihan singkat.
Self defense kepada kru CNN Indonesia.
Martin bersama petarung Indonesia keturunan Belanda Vincent Latoel ikut memberikan tips menghadapi kejahatan jalanan.
Mereka mengajak kru CNN Indonesia mengikuti berbagai tips membela diri.
Selain Vincent, para petarung yang datang adalah petarung Belanda keturunan Manado.
Anthony England dan petarung Belanda Marvin Prahmio.
Ajang One FC akan berlangsung pada malam ini di JCC dan Istora Senayan, Jakarta.